Sayurannya nggak lengkap.
Mending saya ke pasar aja. Yur.
Kalau Neng tidak bilang, bagaimana Bapak bisa tahu? Bapak kan bukan paranormal. Bapak teh nggak usah pura-pura. Febri tahu setiap habis sekolah.
Bapak kamar Febri kan pakai kunci duplikat?
Ngecek semua barang-barang Febri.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
Siapa di antara kita yang gak sopan?
Bapak atau Febri?
Bapak kan pernah janji gak akan ngusik kamar Febri lagi.
Tapi kenapa Bapak masih kepo?
Sambil bacain buku Daily Febri.
Bapak pingin dihargain orang.
Tapi Bapak sendiri gak hargain orang.
Bapak baca diary kamu.
Itu karena kamu tidak pernah lagi ngobrol sama bapak.
Kamu tidak pernah lagi cerita-cerita sama Bapak.
Takutnya kan kalau kamu ada masalah.
Kalau kamu tidak bilang.
Bagaimana Bapak bisa bantu?
Kalau Bapak sayang sama Febri.
Tolong kasih Febri ruang untuk kebebasan Febri.
Pak, memangnya berapa sih uang yang ibu kirim ke kita per bulannya?
Kenapa tuh, Neng?
Claudia teh nggak percaya sama bapak.
Ya percaya atuh, Pak.
Claudia teh cuma pengen tahu aja.
Nanti kalau udah tamat SMP.
Claudia mau kok bantuin Bapak.
1,5 juta, Neng.
Makanya Bapak teh bingung dengan uang segitu.
Bapak teh harus mengatur semuanya.
Mungkin karena ibu kamu teh kerjanya bukan di Timur Tengah.
Jadi gajinya kecil.
Mungkin nanti habis Lebaran teh ibu kamu mau pindah ke Timur Tengah.
Supaya dapat gajinya teh lebih dari yang sekarang.
Claudia teh selalu doain ibu.
Iya, mak ngerti.
Tolong kamu jawab dengan jujur ya.
Aceng selalu punya uang.
Emak curiga kamu yang ngirim uang ke Aceng.
Kalau dia kamu kasih uang terus.
Dia nggak akan berubah.
Kakinya makin panjang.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
Kang Aceng kan punya banyak temen.
Ghor.
Pasti butuh banyak uang juga.
Kalau kamu belain.
Jangan suruh lagi emak ngurusin Aceng ya.
Mak berusaha memperbaiki dia.
Tapi di belakang emak kamu malah ngebantu dia.
Terus EM teh harus bagaimana, Mak?
Kamu harus stop ngirim uang ke dia.
EM janji gak akan kirim uang lagi.
Mak, udah dulu ya.

Ciraos memang unik.
Yang mau berbicara.
Sudah menjadi budaya.
Walaupun kenyataan hidup.
Tidak sesuai dengan kenyataannya.
Kebenaran sudah tidak menarik lagi di sini.
Pak sayur.
baik kita lihat
Saya malas belanja sama Mamang.
Mending saya ke pasar aja.
Akang berangkat dulu nya.
Siang-siang datangnya ke warung.
Kasian Wairah nggak ada yang bantuin.
Akang jangan genit-genit di warung.
Icenya jangan digenitin.
Eh, Akang mah gak pernah genit-genit.
Ini anak dari tadi.
Make up nggak selesai-selesai, mau ke warung aja.
Kamu genit banget sih, Cek.
Ih, Bibi tuh.
Harusnya seneng punya ponakan.
Cantik, banyak yang.
Suka, warung juga bisa.
Jadi lebih rame. Mudah-mudahan.
Nanti ada cowok ganteng yang.
Ah, palingan juga cuma.
Kang Aceng yang nyamperin kamu.
Udah buruan, jangan lama-lama.
Dandannya jangan menor-menor.
Nanti kamu ke warung, pembeli udah.
Pada datang, warungnya belum siap.
Bi, ini juga udah mau jalan.
Dandan gak boleh.
Beli handphone nggak boleh.
Semuanya juga nggak boleh.
Anak sekarang kalau dikasih tahu.
Ayo berangkat, udah siang nih.
Iya, Pak, disuruh bu guru.
Eh, tapi inget ya, jangan dipinjem-pinjemin.
Nanti rusak lagi kayak kemarin ya.
Debbie, Debbie jangan jadi orang baik ya.
Nanti dimanfaatin sama teman-temannya.